Aksi bom bunuh diri yang dilakukan oleh Puji Kuswati bersama dua anaknya di Gereja Kristen Indonesia Surabaya.
Membuat keluarga yang ada di Banyuwangi, Jawa Timur syok.
Pihak keluarga menolak jenazah keluarga peledakan bom itu dimakamkan di Banyuwangi.
Inilah rumah orang tua Puji Kuswati yang tinggal di Dusun Kerajaan, Desa Tembakrejo, Kecamatan Muncar, Banyuwangi, Jawa Timur.
Orang tua Puji mengaku syok saat mengetahui anaknya menjadi salah satu pelaku bom bunuh diri di Gereja Kristen Indonesia Surabaya.
Pihak keluarga terduga teroris Puji Kuswati enggan menerima jenazah pelaku peledakan bom di beberapa gereja di Surabaya.
Mereka beralasan Puji bukanlah warga desa setempat, namun tercatat sebagai warga Surabaya.
Pihak keluarga berharap keenam jenazah dimakamkan sesuai alamat asal.
Kaitan dengan perencanaan itu.
Karena ini Mbak Puji adalah perempuan, berarti karena domisilinya beliau ada di Surabaya, berarti kan urusan suami.
Asal suaminya atau di tempat tinggalnya. Tempat tinggal yang sudah KTP.
Di sini 4.
Ibu ditanya nomor berapa?
Warga setempat juga mengaku kaget dan tidak menyangka.
Kalau salah satu pelaku pengeboman di gereja di Surabaya adalah Puji Kuswati.
Sehari-hari, Puji dikenal sebagai sosok yang ramah.
Orangnya itu baik, Pak, orangnya itu.
Lebaran sini itu ngelencer semua sama keluarga.
Kalau sama tetangga-tetangga sini kalau Lebaran pulang itu?
Ya keluar semua, silaturahmi di rumah masing-masing gitu.
Tiap rumah, rumah, rumah itu.
Ya getun, ya gumun, Pak.
Ya kaget.
Masih kecil nggak di sini, Mas.
Di Magetan pun Madiun ya.
Kemungkinan. Diasuh siapa?
Diasuh oleh Neneknya.
Nggak tahu saya, neneknya itu nggak tahu.
Seperti diberitakan, bom bunuh diri di tiga gereja di Surabaya pada Minggu pagi dilakukan oleh satu keluarga.
Masing-masing Dita Uprianto,
Puji Kuswati dan keempat anaknya.
Yakni Yusuf Fadil, Firman Halim, dan kedua anak perempuan Fadila dan Pamela Ristika.
Dita Oprianto beraksi menggunakan mobil di Gereja Pantekosta Pusat.
Puji Kuswati beraksi bersama dua putrinya, Fadila dan Pamela Rizkita, di Gereja Kristen Indonesia.
Sedangkan Yusuf Fadil dan Firman Halim meledakkan diri di Gereja Santa Maria Tak Bercela, Surabaya.